Mulai terlibat korupsi, menyerbu markas polisi.
Hingga terakhir menganiaya sampai tewas seorang warga dengan dugaan memeras.
Inilah kasus yang melibatkan anggota TNI dalam 2 bulan terakhir.
Kasus dugaan penganiayaan Imam Maskur hingga tewas.
Yang melibatkan tiga anggota TNI.
Yang salah satunya anggota Paspampres.
Sepekan terakhir menjadi perbincangan publik.
Publik menilai ketiganya melakukan tindakan sadis.
Karena menganiaya korban hingga tewas.
Dengan tujuan memeras agar mendapatkan uang.
Penganiayaan maut itu berawal pada Sabtu 12 Agustus.
Ketika tiga anggota TNI itu mengaku sebagai polisi.
Dan menangkap korban yang sedang bekerja di toko kosmetik.
Di kawasan Rempoa, Ciputat Timur, Tangerang Selatan.
Saat ini saya berada di depan toko.
Tanggal 12 Agustus 2023 kemarin.
Korban yang menjaga toko seorang diri.
Ini dihampiri oleh dua orang yang berpostur.
Seperti oknum TNI atau polisi begitu.
Kemudian beberapa menit kemudian keluar dengan tangan diborgol.
Dan sejak saat itu korban sudah tidak pernah terdengar lagi kabarnya.
Ditemui di rumahnya, Ketua RT setempat Sarip Marjaya.
Mengatakan sebelumnya tidak ada pihak mana pun.
Yang berkoordinasi dengannya.
Ataupun ketua RW saat penangkapan dilakukan.
Ia menyebut baru mengetahui adanya drama penangkapan.
Oleh para tersangka.
Keesokan harinya setelah diberitahu oleh warganya.
Jadi nggak tahu sama sekali.
Nggak dikabarin sama siapa pun gitu.
Setelah besoknya saya dikasih tahu.
Sorenya saya dikasih warga.
Penangkapan di kios yang menjual kosmetik.
Kasus penganiayaan maut yang diduga dilakukan oleh anggota TNI ini terungkap.
Setelah jenazah korban ditemukan di sebuah sungai di Karawang, Jawa Barat.
Lalu dikenali pihak keluarga pada 25 Agustus lalu.
Kasus ini pun disorot publik di media sosial.
Hingga akhirnya pada Selasa 29 Agustus.
Pomdam Jaya menetapkan empat orang sebagai tersangka.
Yakni seorang anggota Paspampres.
Dua anggota TNI.
Dan seorang warga sipil.
Keterlibatan publik mengungkap kasus ini.
Sejalan dengan keterangan Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Darat,
Yang dalam rilis yang menyebut.
Kasus ini berawal dari laporan masyarakat pada 14 Agustus lalu.
Proses hukum yang dilakukan oleh Pomdam Jaya ini berawal dari.
Laporan masyarakat kepada Polda Metro Jaya pada tanggal 14 Agustus 2023 kemarin.
Terkait dengan adanya dugaan penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Dan setelah dilakukan pengembangan oleh Polda Metro Jaya.
Akhirnya diduga ada keterlibatan prajurit TNI.
Al Araf, Ketua Sentra Inisiatif.
Yang merupakan lembaga pemerhati hukum dan HAM.
Menilai berulang kali anggota TNI terlibat kasus hukum.
Tidak hanya soal pengawasan.
Tapi juga soal peradilan militer yang tidak terbuka.
Dan berpotensi memberikan keringanan para pelaku.
Sehingga tidak ada efek jera.
Kita menginginkan satu peradilan yang terbuka.
Peradilan umum.
Persis seperti kasus Verdi Sambo dalam pembunuhan.
Yang dilakukan oleh seorang Jenderal Ferdy Sambo.
Itu kan dilakukan melalui peradilan umum.
Itu dilakukan secara terbuka.
Sehingga publik bisa mengetahui.
Korban bisa berada dalam proses persidangan.
Hak hak pengacara juga terlindungi.
Jadi kita mendapatkan satu mekanisme peradilan yang fair and trial.
Suatu peradilan yang adil dan baik.
Nah, peradilan militer tidak memenuhi prinsip-prinsip persyaratan.
Peradilan yang fair trial itu.
Lebih lanjut, Ketua Inisiatif Al-Araf menambahkan,
Perbaikan sistem peradilan militer harus menjadi bagian dari reformasi di tubuh TNI.
Meski peradilan militer dikritik,
Dalam beberapa kesempatan menegaskan.
Tidak ada satupun anggota TNI yang terlibat kasus hukum yang mendapat impunitas.
Bahkan, menanggapi kasus penganiayaan maut yang diduga melibatkan anggota Paspampres itu,
Ia menyebut para tersangka yang merupakan anggota TNI.
Pantas dihukum mati.
Tim Liputan CNN Indonesia.